Kaesang Pangarep resmi menerima mandat Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia.
Yang menunjuknya sebagai Ketua Umum PSI periode 2023 hingga 2028 pada Senin lalu.
Struktur kepengurusan partai pun berubah.
Atas perubahan tersebut, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Mengingatkan Partai Solidaritas Indonesia agar segera meregistrasikan susunan pengurus yang baru. Apabila partai politik melakukan pergantian kepengurusan, maka partai politik tersebut wajib melakukan pendaftaran pengesahan kepengurusan yang baru di Kementerian Hukum dan HAM. Nanti keputusan pengesahan kepengurusan yang baru tersebut itu
Dan sejak terbitnya keputusan pengesahan kepengurusan yang baru tersebutlah.
Maka seluruh administrasi berkaitan dengan surat menyurat terkait dengan penyelenggaraan pemilu.
Ataupun berkenaan dengan KPU, maka itu baru sesuai dengan putusan pengesahan perubahan pengurusan tersebut.
Pendaftaran kepengurusan baru PSI akan segera dilakukan.
Saat ini sih kalau misalnya.
Pengurusan baru ya didaftarkannya kan ke Kumham.
Tapi yang jelas kami akan mengikuti prosedur yang berlaku.
Ditunggu saja, tapi semua peraturan-peraturan yang berlaku.
Peraturan perundang-undangan yang berlaku akan kami ikuti dengan baik.
Sesuai dengan syarat yang telah ditetapkan oleh undang-undang.
Jadi ditunggu saja karena prosesnya seperti apa.
Tidak ada tenggat waktu yang diberikan oleh KPU mengenai pendaftaran struktur kepengurusan partai yang baru.
Namun diharapkan PSI dapat.
Mengurus proses tersebut sesegera mungkin ke Kementerian Hukum dan HAM.
Selain itu, pendaftaran bakal calon legislatif dari PSI tetap sah meski terjadi perubahan struktur kepengurusan.